Turap yang berada di Kali Anak Ciliwung di Jalan Lodan Raya Ancol, Pademangan, Jakarta Utara longsor dan menimpa rumah yang berada di bantaran kali.
Kini petugas dari Pemprov DKI Jakarta dan suku Dinas Sumber Daya Air Kecamatan Pademangan melakukan penanganan dengan menyangga turap yang longsor.
Petugas dari Pemprov DKI Jakarta dan Suku Dinas Sumber Daya Air Kecamatan Pademangan melakukan perbaikan turap yang longsor di Jalan Lodan Raya Ancol, Pademangan, Jakarta Utara, Senin siang.
Untuk sementara waktu, petugas menyangga turap yang longsor menggunakan kayu dolken dan batu kali agar longsor tidak melebar.
Rencananya bagian yang longsor akan diturap permanen.
Longsor terjadi saat dilakukan pengerukan kali.
Yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mengantisipasi banjir.
Untuk hari ini dari aliran timur melakukan rutin biasa perbaikan pemasangan turap yang diperkuat dengan balokan beton.
Untuk sementara, dan untuk sebagian kita yang retak-retak susulan kita lakukan pemasangan cerucuk dolken.
Di samping warga juga membantu.
Kita juga dari Sudin Jakarta Utara membantu.
Kemarin kita udah kirim dolken sebanyak 300.
Warga yang rumahnya terkena longsor sebagian pindah ke tenda pengungsian.
Mereka membutuhkan air bersih lantaran pipa air yang mengalir ke rumah mereka ikut hancur terkena pengerukan kali.
Mereka berharap Pemprov DKI Jakarta mencari solusi atas bangunan rumah mereka yang sudah ditinggali puluhan tahun ini nyaris roboh.
Semalam kita dikasih air minum sama selimut.
Iya, paling air bersih gitu.
Tapi dia penampungannya airnya tempat.
Airnya juga nggak ada. Ya paling air bersih gitu. Cuma.
Sama makanan. Sama makan.
sama makanan bu
Terus apalagi malam kan nyamuk banyak.
Emang air
Bersih sulit, Bu? Air bersihnya sebenarnya nggak sulit karena pumpnya ini karena nggak ngalir gitu, putus ke bawah, jadinya nggak ngalir ke rumah.
Sebanyak 10 rumah yang terkena longsor yang sudah tidak dapat ditinggali pemiliknya.
Sebanyak 30 jiwa mengungsi.
Akibat kejadian ini, sebagian di rumah saudara mereka dan ada juga di tenda pengungsian.
Fakih Haitami, Jakarta.